Dalam ya. Jaket-jaket yang dipergunakan ada jaket yang biru. Siap. Tentunya helm. Helm ini yang paling sering sekali. Dulu ya. Karena sana masih saksi semua. Yang ini ada intinya ada yang dikembangin siap. Converse. Ini yang masuk masuk nah, ini itu jaket garis. Nah, ini. Anunya dia.
Warga yang Sadar. Sadar. Biar. Jongkok. Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan, jongkok pelan-pelan kamu. Pelan-pelan. Pelan-pelan, pelan-pelan kamu. Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan.
Pak. Bang Farid, lu naik.
Apa, Bang? Bisa di depan nggak terus ngambil gambar Pak Sambo.